Berikutnya, Komite Nasional Keselamatan Transportasi menyebut
Flight Data Recorder Sriwijaya Air SJ182 yang jatuh di perairan Kepulauan Seribu.
Telah berhasil diunduh pada 18 Januari.
KNKT berharap hasil investigasi dapat dipublikasikan 30 hari mendatang.
Ketua Sop Komite Investigasi Kecelakaan Penerbangan KNKT.
Kapten Nur Cahyo Utomo menyatakan.
FDR Sriwijaya Air SJ182 PK CLC yang jatuh di perairan Kepulauan Seribu telah diunduh.
Adapun total unduhan FDR mencapai 370 parameter, 27 jam, dan 18 penerbangan.
KNKT berharap hasil investigasi dapat dipublikasikan 30 hari mendatang.
Dan cockpit voice recorder atau CVR segera ditemukan.
Untuk mendukung data yang diperoleh dari FDR.
Kami sudah atau sedang mengunduh data flight data recorder.
Dan kami sampaikan bahwa data.
Dari flight data recorder sudah bisa kami dapatkan.
Sudah berhasil diunduh dengan total adalah 370 parameter.
Jam atau 18 penerbangan termasuk penerbangan yang mengalami kecelakaan.
Data ini masih kami dalami lagi.
Dan sampai saat ini kami belum bisa membagi.
Atau belum bisa mempublikasikan apa data dari flight data recorder tersebut.
Namun demikian, dari data yang kami peroleh dari flight data recorder ini,
Kami mendapatkan beberapa petunjuk untuk bisa.
Atau perlu kami dalami lebih lanjut.
Data-data yang kami perlukan untuk keperluan investigasi.
Dan kami juga masih sangat mengharapkan dapat ditemukannya cockpit voice recorder.
Untuk mendukung data-data yang sudah kami peroleh.
Kami berharap bahwa dalam 30 hari setelah kecelakaan.
Kami akan mempublikasikan laporan awal atau preliminary report.
Dan apabila nanti preliminary report ini akan dipublikasikan.
Kami akan menyampaikan kepada masyarakat luas.